Robot pemadam kebakaran yang juga berfungsi sebagai pengurai material kebakaran diuji coba di halaman kantor Pusdiklat Gulkarmat di Ciracas, Jakarta Timur, Jumat siang.
Uji coba dilakukan dengan melibatkan teknisi robotik dari Kroasia, negara yang memproduksi robot tersebut.
Dalam uji coba ini, robot dioperasikan untuk memadamkan kobaran api yang membakar tumpukan ban bekas dan mengevakuasi mobil sedan yang menghalangi jalan.
Nantinya robot dioperasikan dalam penanggulangan kebakaran gedung, pasar, dan bangunan lain yang sulit dijangkau manusia.
Demo peralatan robotik ini juga dibarengi dengan pelatihan petugas Gulkarmat yang diikuti 53 peserta dan akan berakhir pada 12 Februari nanti.
Robot ini dapat menampung 500 liter air dan 400 liter busa dengan jangkauan semprotan air mencapai 55 meter serta semprotan busa sejauh 40 meter.
Robot ini memang yang pertama di Indonesia dan di pemadam Indonesia. Fungsinya untuk
Fungsi utamanya adalah untuk melakukan pemadam kebakaran dan mengurai material kebakaran yang bertumpuk terutama pada kebakaran besar.
Yang memakan waktu cukup lama dalam pemadamannya, termasuk pendinginannya.
Dan alat ini difungsikan untuk selain untuk pemadaman kebakaran dan penyelamatan juga untuk mengurangi resiko kecelakaan petugas pemadam kebakaran.